Bagaimana orang sebodoh si Anggoro itu.
Dia bisa apa sih?
Gua nggak tahu sama lu berdua.
Gue yakin ini pasti ada apa-apanya.
Maksud kamu? Pasti ada yang nggak beres.
Dan atau dia punya pesugihan?
Itu dia pasti.
Bisa punya rumah semewah ini.
Warisan saja dia tidak punya.
Apalagi kau bukan pesugihan.
Kita harus berbuat.
Ya, Anggoro harus celaka.
Dia harus jatuh miskin dan harus pisah dengan Lasmini.
Benar kamu, Bagio, benar.
Bukannya tambah keriput.
Tapi tambah menggairahkan.
Berarti kalian berdua sepikiran dengan gue.
Gue ada orang yang bisa mencelakakan.
Sebelum tengah malam, salah satu dari kalian.
Pasti bangkrut. Ya, waalaikumsalam. Lah, Pak Tomo. Pak mari, Pak. Pak Budi. Halo, Pak Bagio. Ayo, masuk, masuk, masuk, masuk, masuk. Silakan masuk. Hebat Pak Anggoro ya. Rumahnya mewah.
Alhamdulillah. Ayo silakan duduk, silakan duduk. Silakan duduk. Bi, minuman 4 Bi ya. Silakan duduk, Pak, silakan duduk.
Waduh, jadi apa nih yang sampai bisa membuat bapak-bapak sekalian datang ke rumah saya? Apa?
Ya, namanya kita juga kan teman lama. Iya, Pak. Ya. Kita juga seneng ngeliat teman bisa kaya seperti ini.
Ya, benar-benar. Alhamdulillah, Pak. Ya, kalau saya pikir-pikir sih sebenarnya ini juga semua berkat doa bapak-bapak.
Pak Anggoro ini paling bisa berbahasa basi. Oh iya, Pak Anggoro, saya mau keluar.
Enggak lah, rumah sebagus ini tidak pantas kalau kena asap rokok. Alah, Pak Bagio bisa saja. Ya, silakan.
Pak ya? Pak Bagio ya? Biasa itu, Pak. Pak Bagio memang suka bercanda, suka bikin kaget orang.
Gak usah dipikirin.
Suara seperti orang.
Dia tuh emang yang
dia tuh emangnya begitu
Paling-paling diarenya kumat.
Gimana? Beres kan?
Kamu nggak lihatnya di rumah Anggoro itu.
Kuntilanak itu menyerang saya.
Dia seperti nggak suka saya menanam cabai-cabai itu di halaman rumah Anggoro.
Jadi maksud lo, itu jampi-jampi belum lu tanam?
Bilang aja lu nggak becus kerja.
Sumpah, sumpah aku lihat.
Eh, lu denger ya.
Lu nggak usah banyak alasan sama gue.
Besok kita kerja berdua aja.
Si Bagio nggak usah kita bawa-bawa.
Bagio ya, Tom ya? Nggak tahu gue.
Gak mungkin.
Lu nggak ngeliat apa mayatnya kayak begitu?
Gue gak yakin si Bagio itu dibunuh sama orang.
Perasaan gue makin gak enak nih.
Aku jadi tambah curiga.
Memang si Anggoro itu punya pesugihan, Tom.
Tuh lihat tuh buktinya.
Makan bareng yuk.
Ibu tadi katanya sudah makan.
Di meja makan aja juga.
Belum ada yang nyentuh gitu.
Mau makan di dalam kamar aja.
Makan di kamar.
Tumben banget sih.
Ya udah deh kalau gitu.
Makasih ya, Bi.
Gimana sih, Mbak?
Katanya mau makan di kamar. Tahu ah.
Kok yang tersisa malah
Sama kemenyan sih?
Mau makan kembang sama kemenyan.
baik besides bea